Julia mau balik lagi ke Jakarta.
Kamu tahu nggak?
Kalau Oji itu udah bikin masalah buat kita.
Dan dia itu.
Gak bisa bertanggung jawab, tau gak?
Kita itu sudah dipermalukan sama kelompok pengajian.
Dasar anak jalanan.
Pulang aja sana, pergi.
Tobat adalah suatu hal.
Yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala.
Tubu taubatan nasuha.
Tobat yang betul-betul tobat.
Jangan tobat-tobat batuk.
Julia pergi dari pesantren.
Julia pergi dari pesantren.
Ya ilah lo Julia, biarin aja anak bandel, Cup.
Biarin dia pergi.
Pada mau ikut pergi dia.
Siapa suruh ketawa?
Siapa suruh ketawa?
siapa yang ketawa
Ini bagian aku ketawa.
Apa yang ku atur.
Bilang, sekarang kau boleh ketawa.
Lah, jangan tawa.
Julia! Julia!
Jatuh gitu.
Lihat, ah sudah jadi suster ngesot.
Jangan jadi suster ngesot tuh.
Bunda Julia mau pergi.
Manage orang macam itu.
Namanya sudah tak meyakinkan.
Kau manage aku saja seumur hidup.
Lagi ke Jakarta. Mak, tolongin gua, Mak. Mak! Kamu tahu nggak kalau Oji itu udah bikin masalah buat kita. Dan dia itu, aduh.
Gak bisa bertanggung jawab, tahu nggak? Kita itu sudah dipermalukan sama kelompok pengajian kita.
Ibu juga sih yang cari masalah.
Kok kamu nyalahin ibumu sendiri sih?
Ibunya juga sih.
Maksa Auji untuk jadi ustadz.
Dengan alasan ibu-ibu minta Aoji ceramah lah.
Kalau Aa Oji yang ceramah.
Ibu-ibu pada suka lah.
Banyak banget deh alasannya.
Ya memang kenyataannya kayak begitu.
Ya, tapi kan ibu seharusnya sabar, Bu.
Tunggu sampai Aoji mendalami ilmu di pesantren.
Sekarang mendingan kamu siap-siap.
Karena sebentar lagi itu Reno mau datang.
Ibu nggak mau tahu, ya.
Bagaikan embun pagi.
Sesejuk hati ini.
Hancurkan angkuh hati.
Pokoknya kita harus memperbarui sistem.
Sistem itu gimana?
Ini, ngana mau tahu?
Pokoknya kita harus profesional.
Kayak belut keren.
Kita ini bandit, bandit.
Masa mesti pakai aturan segala?
Kenapa sih, Po?
Nggak tahu apa orang lagi jatuh cinta.
Jang jeng jang jeng melulu.
Berisik tau, warung gue nih sepi gara-gara lo.
Eh, kagak ngaruh lagi, Pok.
Gimana nggak ngaruh, pelanggan gue pada pergi semua.
Udah sana pergi, pergi.
Ah.
Gara lu warung gua jadi sepi.
Justru itu, Julia.
Eh, denger ya.
Kagak boleh ngerampok.
Kagak boleh nyopet.
Kagak boleh makan, minum.
Sebelum matahari tenggelam.
Terus kitorang mau ngapain? Hah?
Bandit kan itu udah profesi kita orang.
Kita orang tinggal diam saja.
Betul Julia, apa kata si Opan.
Badan kita ini.
Udah pegal-pegal nih.
Sedangkan tuh yang namanya nyopet, maling.
Itu udah profesi kita, Julia.
Gue juga badannya pegel-pegel kalau kagak kerja.
Secara kan gue wanita karir.
Kalau misalkan kita nggak ada kerjaan,
Di bulan puasa.
Itu mah namanya muspro.
Muspro cara ngejahnya gimana ya?
Bahasa Indonesianya teh.
Udah tahu bego.
Terus kita orang mau ngapain, ha?
Bandit salah, nyuri salah.
Maksudnya bikin kegiatan.
Yang bisa menghasilkan income, Ce.
Bener nggak? Ide, Ce.